Pemerintah mengklaim masyarakat Pulau Rempang setuju dengan investasi.
Menteri Investasi dan BKPM Bahlil Lahadalia menyebut warga Pulau Rempang tidak akan direlokasi keluar pulau.
Hal itu disampaikan Bahlil dalam keterangan pers di sela Konvensi Minyak dan Gas Internasional di Nusa Dua Bali Sabtu siang.
Bahlil mengatakan masyarakat akan tetap di dalam Pulau Rempang, hanya lokasinya akan dipindahkan dari tempat tinggal mereka sebelumnya.
Warga terdampak turut mengajukan permintaan agar anak-anak mereka bisa bekerja atau berkolaborasi dengan investor di Rempang.
Warga juga menuntut kejelasan ganti rugi pergeseran rumah dan kejelasan rencana pemerintah terhadap makam-makam leluhur.
warga juga menuntut kejelasan ganti rugi pergeseran rumah dan kejelasan rencana pemerintah terhadap makam makam leluhur